Terima kasih banyak ya, Mas, ya.
Percaya kalau Reina adalah anak Roy.
dan terutama percaya kalau reina adalah anak roy
Di tempat. COD di Shopee, gratis ongkir 0 rupiah. COD di Shopee pasti.
Kalau butuh apa-apa tinggal bilang sama Kiki.
Iya Tante, makasih banyak ya.
Toilet ada di sini.
Yaudah aku izin ke toilet dulu ya.
Tante kalau mau tinggal nggak apa-apa, aku sendiri aja.
Tante lebih baik istirahat. Oke, have a good

Michi, sorry, gua masih sakit nih.
Bye.
Jadinya kita belum bisa ketemu.
Penyelidikan kasus Roy jadi tertunda.
Muda.
Penyelidikan kasus Roy.
penyelidikan kasus roy
kenapa guechairkan kamu
Mempertemukan Elsa sama Roy.
Kenapa nggak di luar? Karena.
Aku gak mau aibnya Elsa juga kesebar.
Masalah ini gak ada yang tahu.
Tapi Elsa gak datang makanya.
Bukan hamil anak Roy itu.
Dia bukan hamil sama Roy.
Dia ngakunya dia hamil sama teman modelingnya.
Aku pun juga bingung mana yang benar.
Kenapa Roy bisa sampai terbunuh?
Aku keluar, Mas.
Karena aku harus ambil.
Pesanan ojek online aku.
Karena ojek online itu nggak bisa nyari titik rumahku.
Makanya aku harus keluar.
Sesuai aplikasi kok, Mas.
Alamatnya sesuai titik.
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak.
Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak ke sini aja deh ya.
Yaudah, yaudah, kalau gitu saya ke sana ya.
Pesen ya.
eh bu andi
Tuh.
terima kasih banyak ya mas
Roy? Roy?
Aku balik udah.
Meninggal.
Mereka lihat, mereka pikir aku yang ngebunuh.
Karena Elsa kan gak datang.
Kamu yakin sekali Elsa nggak datang?
Elsa nggak ditanya-tanya sama polisi?
Karena ada bukti chat aku sama Elsa, Elsa pengen datang ke rumah.
Tapi aku juga gak tahu.
Elsa meyakinkan ke polisi kalau dia memang gak datang.
Sekarang terserah kamu mau percaya apa enggak.
Tapi aku udah.
Aku udah cerita sejujurnya sama kamu, Mas.
Tukang ojek yang waktu itu kamu temui.
Pernah mencoba untuk menghubungi lagi?
Karena menurut saya dia satu-satunya alibi kamu.
Aku udah ngebahas masalah ini sama papa.
Din, ini Pak Bakti.
Dia pengacara yang akan bantuin kamu.
Tolong kamu kasih keterangan sama dia yang sejelas-jelasnya ya.
Ada nggak hal yang bisa meringankan tuduhan kamu?
Pada saat kejadian, sebenarnya kamu ke mana?
Saya itu sedang keluar.

saya itu sedang keluar
saya itu sedang keluar
saya itu sedang keluar
Online.
Dan pada saat kejadian itu.
Rata di rumah saya ada pembunuhan.
Karena setelah saya balik.
Nyawa Roy udah gak ada.
Orderannya atau? Seharusnya sih.
Ada sih, Pak. Karena.
Transaksi pasti kan masuk ke email.
Masalah handphone aku disita. Tapi masalah.
Mas Nino. Dan itulah.
Ke email aku dan gak perlu harus masukin password lagi.
Handphone aku disita.
Emailku ada di laptop Mas Nino.
Tapi Mas Nino lagi ada di Malang.
Jadi butuh berapa hari dulu.
Dan setelah kita mau mencari.
Pengacara aku bilang.
Si tukang ojek online itu udah berhenti kerja di sana.
Dan posisinya dia.
Agak susah ya dicari dan susah ditemu.
Harusnya sih masih ada ya mas di handphone aku.
Mau kita balik ke villa aja gak sih, Mas?
Kamu juga bawa laptop kan?
Yaudah, kita balik ke villa ya.
Terima kasih, Mas.
Karena kamu mau percaya.